Di balik layar operasi penangkapan tersebut.
Dan bagaimana strategi yang digunakan tim pengawas?
Kita simak perjalanan liputan lengkap jurnalis Kompas TV.
Eksklusif langsung dari perairan Natuna Utara.
Saudara, saat ini Kompas TV mendapatkan kesempatan.
Ikut Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan KPP.
Untuk melakukan patroli di perairan Kepulauan Riau.
Kita akan lihat seperti apa strategi yang mereka gunakan.
Dalam melakukan penangkapan misalkan ke kapal ikan asing.
Beruntungnya kalau nanti kita mendapatkan momen tersebut.
Dan saat ini saya sedang berada di pesawat.
Untuk melakukan perjalanan ke Batam sekitar 1,5 jam perjalanan.
Dan saya akan ajak Anda langsung untuk meliput secara langsung.
Patroli yang biasa dilakukan oleh Ditjen Pengawasan Kelautan.
Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan KPP.
Di perairan Kepulauan Riau.
Setelah melakukan perjalanan udara selama 1,5 jam,
Saya dan juru kamera tiba di Bandara Hang Nadim, Batam.
Kami melanjutkan perjalanan ke Pelabuhan Batu Ampar, Batam.
Untuk menaiki kapal pengawas milik Ditjen.
Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Saudara, saya sudah melakukan perjalanan dari bandara.
Dan ini adalah Barracuda 01 yang akan saya gunakan.
Ini merupakan kapal komando pusat dari Direktorat Jenderal.
Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan KKP.
Kita akan mengikuti proses patrolinya.
Saya sudah bawa barang-barang liputan bersama kameramen saya, Febri James.
Dibutuhkan waktu kurang lebih 5 jam pelayaran untuk sampai di titik koordinat patroli.
Beginilah kondisi kapal pengawas Barakuda 01 yang biasa digunakan.
Oleh tim pengawas KPP dalam berpatroli di perairan Indonesia.
Nanti kan kita bikin skenario-nya, ini kita ke sana, nanti beliau tuh naik ke sana. Oh gitu. Ya.
Nanti pagi subuh kita ada ketemu di sana, nanti Bapak pindah dulu ke sana baru.
Saya sempat berbincang sedikit dengan Kapten Kapal Barakuda 01, Kapten
Samson untuk mengetahui seperti apa perjalanan yang akan dilakukan.
Nah, sekarang saya sudah berada di Barakuda 01, kapal komando pusat yang akan melakukan operasi
Penangkapan besok tepatnya saya akan melakukan pelayaran sekitar 5 jam. Tadi kami berangkat.
Sekitar pukul 11 malam dan sekarang sudah jam 1 malam, kira-kira ya 2-3 jam.
Lagi kita akan sampai di titik operasi penangkapan yang kabarnya akan ada kapal ikan asing yang akan.
Ditangkap oleh Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan. Kita akan lihat nanti.
Prosesnya seperti apa. Kita akan pindah kapal, naik kapal Orca, dan saat ini waktunya saya istirahat.
Barakuda 1 merupakan salah satu kapal kelas 2 KKP yang dilengkapi teknologi anti-illegal fishing.
Kapal produksi anak bangsa ini mampu berlari hingga kecepatan 30 knots atau 55,6 km per jam.